Pembebasan lahan megaproyek New Yogyakarta International Airport di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta terus dilakukan dan hingga saat ini masih ada 32 keluarga yang menolak.
Upaya mediasi antara pihak Angkasa Pura dan warga pada Jumat pagi gagal dilaksanakan lantaran warga melakukan pengusiran.
Pada Jumat sekitar pukul 9 pagi, pihak Angkasa Pura melakukan upaya mediasi dengan warga yang menolak pembebasan lahan mega proyek New Yogyakarta International Airport.
Di Serambi Masjid Al-Hidayah di Dusun Kragon 2, Kecamatan Temon, Kulon Progo, Yogyakarta.
Namun mediasi tersebut gagal dilakukan lantaran suasana menjadi tidak terkendali.
Warga malah mengusir rombongan pihak Angkasa Pura, bahkan wartawan yang sedang meliput.
Meskipun gagal, pihak Angkasa Pura menyatakan akan terus melakukan upaya persuasif agar warga bersedia menjual lahannya.
Saya sampaikan bahwa yang menolak itu haknya mereka.
Tetapi secara peraturan regulasi.
Sudah selesai, ya. Kita sudah sampaikan.

kita tinggal melakukan upaya pengoperasian
Upaya pengosongan, tapi kita arahkan tetap dengan persuasi-persuasi.
Kita masih nanti ada gelombang atau tahapan konsinyasi tahapan 3.
Tahapan ketiga nanti kita juga akan lakukan SP1, SP2, SP3.
Data pihak Angkasa Pura menunjukkan.
Hingga kini ada 32 keluarga yang menolak pembebasan lahan dan masih bertahan di rumah mereka.
Meskipun terjadi penolakan.
Pihak Angkasa Pura terus melakukan upaya pembersihan dan pengosongan lahan yang sudah dibebaskan.